Indonesia akan menjadi tuan rumah World Water Forum ke-10 yang akan digelar pada 2024 mendatang.
Forum ini merupakan forum melintas batas terbesar di dunia yang fokus dalam pembahasan isu-isu air.
Dan mencari solusi global sebagai jawaban atas isu-isu tersebut.
Pemerintah Indonesia bersama World Water Council akan menyelenggarakan Forum Air Dunia atau World Water Forum ke-10.
Yang akan diselenggarakan di Bali pada 18 sampai 24 Mei 2024 mendatang.
Lebih dari 10.000 delegasi serta 30.000 peserta dari berbagai elemen seperti pemerintah, parlemen, lembaga swadaya masyarakat, praktisi hingga akademisi.
Dari 172 negara akan hadir dalam forum ini.
Dalam rangka persiapan World Water Forum ke-10 tersebut juga akan diselenggarakan Second Stakeholder Consultation Meeting.
Yang juga akan diselenggarakan di Bali pada 12 hingga 13 Oktober mendatang.
We have prepared since Jakarta last February to now a huge amount of thematic meetings and regional.
Meetings. And now our
Work from now to May.
To transform these proposals in
Political commitments and in concrete.
Solutions. And the importance of the second stakeholder.
Meeting is to coordinate all efforts. Imagine.
That more than 300 organizations.

To prepare this second stakeholder meeting.

Forum. So.
The coordination is very important.
And that's our job during the next 2 days.
Sebagai forum lintas batas terbesar di dunia,
Yang fokus dalam permasalahan air dunia ini.
World Water Forum tentunya bertujuan untuk memberikan solusi konkret.
Dalam berbagai permasalahan air tersebut.
Solusi konkret tersebutlah yang akan ditawarkan atau dibicarakan.
Selama penyelenggaraan World Water Forum ke-10.

Mengusung tema Water for Shared Prosperity atau air untuk kesejahteraan bersama.
Komitmen politik dari semua pemangku kebijakan peserta forum sangatlah dibutuhkan.
komitmen politik dari semua pemangku kebijakan peserta forum sangatlah dibutuhkan
Populations, which are increasing year after year. And so
De raison.
dan sebab itu

Council, linked with the volunteer of the Indonesian.
Government is to be able.
A few months, in
Next May to show that we have the solutions.
Know how to do, but we need.
The political will. We need the political.
Involvement. We need to place.
Water on the top of the agenda, of the world agenda.
Krisis air yang sedang dirasakan dunia.
Tentunya tidaklah bisa lagi dipandang sebelah mata.
Oleh sebab itu,
Suksesnya penyelenggaraan World Water Forum ke-10 di Indonesia pada bulan Mei mendatang.
Serta komitmen dalam pelaksanaan hasil-hasilnya.
Akan menentukan kehidupan manusia dan nasib dunia ke depannya.